Tentang pelestarian lingkungan, misteri keberadaan populasi badak Sumatera di Pulau Kalimantan akhirnya terkuak.
Seekor badak Sumatera masuk perangkap yang dibuat tim Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan bersama WWF dan Yayasan Badak Indonesia. Ya, keberadaan badak Sumatera di wilayah Kalimantan tadi itu tampaknya menarik untuk kita lihat, menjadi salah satu langkah juga untuk pelestarian lingkungan ya. Kalimantan tadi begitu ya. Ya. Ini kabar baik bagi Indonesia, tidak hanya di